Dalam pertandingan uji coba melawan Pelita Jaya di lapangan The Breeze Tangerang Selatan, Banten kali ini,
Dewa United menurunkan pemain asing barunya Zoran Talley Jr. yang pernah masuk NBA Draft pada tahun 2019.
Sebelumnya, awal Mei lalu, manajemen Dewa United juga melakukan perombakan dengan merekrut pelatih asal Argentina,
Maximiliano Enrique Seigorman menggantikan Andika Bedu Saputra.
Hanya memiliki waktu persiapan kurang dari 2 bulan jelang babak playoff.
Sejumlah catatan sudah dikantongi oleh Maxi sebagai bahan evaluasi bagi Kaleb Pramod Gemilang dan kawan-kawan.
The most important, we try to defense hard every game. This is the most important for me.

Offense, try to passing the ball and every player.
Feel about our philosophy.
Happy in offense, but in defense, it stay very, very hard.
Kami sangat siap, pelatih juga mempersiapkan dengan sangat-sangat baik gitu.
Jadi ada pemain.
Baru pun kita langsung ngeblend bisa, adaptasinya baik.
Sementara itu bagi Pelita Jaya,
Pemanggilan beberapa pemain kuncinya ke tim nasional juga menjadi kendala tersendiri.
Bagi persiapan mereka menjelang tampil pada babak playoff.
Berbeda dengan Dewa United, Pelita Jaya tidak banyak melakukan bongkar pasang tim.
Namun hal tersebut justru membuat pelatih Pelita Jaya Victor Roring optimistis.
Anak anak asuhannya akan tetap padu dan mampu menampilkan performa terbaiknya.
Seperti pada babak reguler.
Yang pasti kalau kita ngomong tentang playoff itu udah 50.
Nggak ada lagi peringkat, menurut saya itu peringkat itu udah bukan jadi isu lagi.
Karena kansnya itu pasti akan.
50-50. So kesempatan mereka menang atau kita menang tuh sama besarnya.
Pada babak playoff, Pelita Jaya sebagai tim peringkat teratas pada babak reguler.
Akan menghadapi tim peringkat ke-8 Rans PIK Basketball Club.
Adapun Dewa United yang menyelesaikan babak reguler di peringkat
akan bertemu dengan blitajaya
Akan bertemu dengan Prawira Bandung sebagai tim peringkat ketiga pada babak reguler.
Mengusung format Best of Three, babak playoff IBL 2022 direncanakan digelar pada 13 hingga 30 Agustus mendatang. Erlangga Wisnuaji, Fordanto Bimantoro, Tangerang Selatan,